Kalau aku adalah mantan Senopati Pajajaran.
Dan lebih dari itu.
Aku pernah dikurung oleh Siliwangi dalam sebuah batu.
Dengan waktu yang sangat lama.
Dan dilapisi mantra Kalacakra.
Anakku, selamatkan ibu.
Cepat, cari cara menghancurkan mantra Kalacakra.
Yang menjadikan penjara ini.
Aku sudah berusaha untuk menghancurkan batu itu.
Tapi mantra Kalacakra.
Masih terlalu kuat untukku.
Kau menguasai mantra itu.
Aku sebagai keturunan Niskalawastu.
Memang memiliki mantra.
Mantra itu telah.
Dihancurkan Prabu Siliwangi.
Ketika dia membunuhku.
Carilah penawar mantra itu.
Siapa sebenarnya orang ini?
Sebelum semuanya terlambat.
Sebelum ibu mati di sini.
Dan tidak akan bisa.
Aku pasti akan mendapatkan penawar mantra.
Kali ini bisa ku.
Sedang mencari orang yang dapat meluruhkan mantra Kalacakra.
Kami harus segera kembali ke Pajajaran.
Sampaikan salam hormatku pada Gusti Prabu.
Semoga Raden Walang Sungsang.
Akan kusampaikan kepada Ayahanda Prabu.
Dan terima kasih atas doa paman.
Jika Paman berkenan.
Paman datang saja ke Pajajaran.
Nanti aku akan ke sana.
Sungsang semakin memburuk.
Dan Syekh.
Memberitahu ayahanda.
Karena ayahanda sedang dalam ruangan semedi.
Lalu bagaimana ibunda?
Saat ini, Ibunda sedang beristirahat di kamarnya, Ayahanda.
Keadaan ibunda semakin memburuk.
Mungkin karena kelelahan Ayahanda.
Lalu bagaimana dengan Kian Santang dan juga Surawisesa?
Apakah di antara mereka ada yang sudah kembali?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba hanya mengingatkan.
Apabila sampai matahari terbenam, mereka tidak membawa obatnya.
Maka Raden Walangsungsang tidak akan tertolong.
Ayahanda Prabu, aku mohon kepada Ayahanda.
Izinkanlah aku untuk menyusul ke Gunung Puntang bersama dengan Nyai Kumala Dewi.
Akan terjadi sesuatu pada Rai Kian Santang maupun Rai Surawisesa.
Segera susul mereka dan berhati-hatilah di dalam perjalanan.
Sandika Ayahanda Prabu.
Kalau memang benar.
aku ingin mencari ayahanda
Akulah orang yang kau cari.
Aku tidak percaya.
Dari mana kau tahu?
Cara meluruhkan mantra Kalacakra.
Kuranda Geni, apakah kau lupa?
Kalau aku adalah mantan Senopati Pajajaran.
Dan lebih dari itu.
Aku pernah dikurung oleh Siliwangi dalam sebuah batu dengan waktu yang sangat lama.
Dan dilapisi mantra Kalacakra.
Jika kau bertobat.
Aku akan mempercayakan.
Untuk menjadi senopati.
Pajajaran kembali.
Yang aku inginkan.
Bukanlah jabatan Senopati.
Tapi tak kamu.
Tahta bukanlah sesuatu yang harus diperebutkan.
Itu adalah aman.
Untuk menjaga kesejahteraan rakyat.
Dan juga keadilan bagi umat manusia.
Bukanlah orang yang haus akan tahu.
Serahkan tahta itu.
Aku tidak akan pernah menyerahkan tahta itu.
Kepada orang yang haus.
Dan orang yang tidak bisa bersikap.
Itu hanya permainan.
Silat lidahmu saja.
Kalau kau tidak mau.
Menyerahkan tahta ini.
Aku yang akan.
aku tidak bisa terjucahkan
Aku
Aku
kau adalah ksatria
dan dengan luas
kembali ke dunia
baik kita sampai